Panjangnya ini ya sekitar 10 meteran ini kira-kira.
Kalau yang di sini berarti, yang di sini bekas dari sini berarti ya?
Maka democratic skills-nya juga turun kelas.
Anak-anak, tua atau muda, boleh berduel.
Ada dua wajan besar yang disiapkan untuk menggoreng kerupuk.
Kalau suara korban kan konsisten ya tiap minggu ya muncul di sini.
Maybe you don't hit someone, but people could.
Kita ke informasi lain, belasan aktivis lingkungan hidup membentangkan spanduk raksasa di area proyek lumbung pangan atau food estate.
Ini biar panas, biar nyatu semuanya.
Sama UPH beda-beda tipis lah.
Tentu Mas Ganjar paling kuat.
Ia memperkirakan dibutuhkan waktu 20 tahun untuk mengatasi kekurangan tersebut dan mengimbangi pertumbuhan populasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi yang demo itu kan juga hak konstitusi.
Dan saat ini PKPK sudah mulai menyita aset-aset dari orang tua terdakwa sendiri, Pak.
Itu yang namanya mis-selling.
KTP, ya, terus alamat, ya di dalam KTP kan sudah tercantum alamatnya dan umurnya, jadi sesuai dengan lansia.
Yang jelas rambutnya memutih, pasti pemutih itu rambut itu uban pasti itu Mbak Wida itu.
Main ya bermain, tapi ya yang cantik gitu loh.
Serta varietas kani dan montong asal Thailand.
Jadi nanti untuk memperbaiki keadaan itu.
Saya ini asalnya kan dari Jogja.
Oke, Pak Windu, apakah Anda melihat ini bisa berjalan efektif semua upaya dan juga kebijakan yang diambil oleh pemerintah menghadapi varian Omikron untuk menghalaunya?
Nah, bagaimana KBRI, pemerintah Indonesia bisa memfasilitasi dan bisa mempush mimpi-mimpi harapan.
Buah melengkapi menu sarapan Anda setiap harinya.
Kalau Anda tadi menekankan masalah cash flow menjadi salah satu faktor selain tadi ada faktor eksternal, pandemi.
Lupa, pemilih Indonesia itu cepat lupa loh, Mas Said.
Dan akhirnya didengar oleh presiden dan presiden sendiri turun tangan ya, melakukan langkah-langkah pengguyuran di pasar.
Jadi selama ini aku main ya belum 100% gitu ternyata.
Berarti kembali salah satu kunci adalah vaksinasi.
Dikhawatirkan bahan pembuat kerupuk memakai kulit sapi berkualitas rendah.
Berarti papa lu emang ini banget ya?
Apakah menghadapi masalah yang sama, Pak?
Jadi beberapa kali penelitian terkait dengan tata laksana.
Kalau cerita polisi, saya.
Layaknya berperang, para lelaki memasuki arena.
Kalau di Maluku sendiri itu ikannya biasanya itu potongan besar-besar.
Dapat, begitu dapat disambut gitu ya lumrah lah.
Di mana kita melibatkan Pak RT dan Pak RW di dalam proses pendataan arus balik mudik dan seterusnya.
On and too rushing the process of making the basket.
Sesuai jadwal di situs resmi FIFA.
Bener, bener. Karena well, buat aku pribadi itu satu momen yang mungkin satu momen yang aku nggak bakal bisa lupain karena ya aku ngerasa gila ya bisa ya ambil ambil apa decision seberesiko itu.
Yang menentukan arah dan nasib bangsa Indonesia.
Tingkat pencapaian vaksinasi booster secara nasional baru mencapai 24,64%.
Masih berjalan kayaknya resolusi-resolusi 2020.
Beresiko terdorong ke liang telinga lebih dalam sehingga berpengaruh pada pendengaran kita. Pada
Setidaknya Indovac, Inavac itu bisa digunakan ya untuk memberikan layanan vaksinasi secara mandiri.
Saya kemudian mulai memetik buah sukun satu persatu yang sudah tua.
Oh, berarti si Dede mah udah asli Bali dong?
Untuk menentukan arah masa depan demokrasi kita.
Itu hanya 41 sampai 89%.
Ya. Tapi Bu, soal 5 tahun kemarin.
Tidak perlu lama-lama.
Kayaknya tuh dia pakai sistem.
Besar bagi Pak Heru Budi.
Sekarang kita yang berikutnya menyiapkan cadangan pangan pemerintah.
Harusnya ya, idealnya seperti apa gitu ya.
Kayak buat aku nunda kuliah setahun tuh ya nggak gampang gitu, tapi kok ya dilewatin gitu, kok ya dijalanin, dan ya dapet juga buah manisnya lah gitu. Itu.
Kalau di pagi hari biasanya selalu sayuran ya. Sayuran itu penting.
Padahal kita kebutuhannya kuantitinya.
Tak ketinggalan tradisi pembagian THR dari orang tua kepada anak cucu sebagai bentuk ungkapan kasih sayang.
Tapi berarti perjuangan perempuan untuk menjadi politikus.
Tujuannya kenapa mereka pengen buka.
Baik, Pak Budi, di balik seluruh keuntungan benefit yang Anda jabarkan ini,
Sumatera kan juga pertarungan ya, Mas.
Sangat sedikit launching proyek apartemen baru.
Tapi bentuk bentuknya rata rata seperti apa yang paling sering dalam pelaporan ataupun pencatatan kasus kasus kekerasan seksual ini?
Kalau tidak menjadi bagian dari pengurus itu kan.
Yang mungkin merasa Starlink ini sebagai ancaman, Pak. Iya.
Orang Indonesia jauh lebih banyak makan tahu tempenya ketimbang orang Amerika.
Nah, ini salah satu sekutunya Israel, Amerika Serikat, walaupun sebenarnya tegas ya.
Dan memberikan edukasi kepada orang tua bagaimana mengenalin anaknya tersebut telah kecanduan konten-konten yang membahayakan.
Adalah kelompok eksekutif dewan itu untuk kebijakan dan advokasi nasional.
Itu kalau kita bicara cerita negatifnya, kalau boleh saya kelompokkan.
Apalagi di sini tuh Baliaga banget, asli Bali banget.
Presiden Jokowi telah menandatangani Undang-Undang tentang Provinsi Daerah Khusus Jakarta pada 25 April lalu.
Antara operator telekomunikasi di Indonesia ini bisa berjalan dengan sehat ya Pak.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji atas laporan komprehensif Anda.
Tahu ya. Iya, makanya. Kalau aku banyak merantaunya, Kak, makanya nggak tahu kayak gitu-gitu. Hmm.
Begitu juga outlet-outlet produk yang disebut-sebut mendukung Israel juga menjadi sasaran boikot.
Gue ada aktor senior Dewi Pakis, Ibu Dayu.
Kepadatan kendaraan masihlah tampak.
Oh, oke, BPK Penabur mungkin Bo kalau di sini Bo.
Tapi mitigasi kan bukan masalah ramal meramal.
Namun kenapa kami mengatakan bahwa ada beberapa skala prioritas? Karena simpul sekolah, simpul halte, simpul stasiun, ya, kampus, tempat ibadah, memang di situlah load ataupun volume pejalan kaki cukup tinggi.
Memberikan satu materi yang memang bisa kami sampaikan terkait dengan pejalan kaki.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, warga negara Indonesia yang merupakan mahasiswa Indonesia di Seoul National University.
Aturan ini akan diberlakukan hingga Desember 2020.
Kebetulan ada teman-teman partai yang ingin melakukan silaturahmi ke rumah dinas saya.
Nah, bagaimana olahraga menjadi bagian penting.
Oke, dan kita hari ini sama Mas Edi Suparno. Iya.
Kebutuhan seksualnya baru terpenuhi jika melakukan hubungan seksual dengan anak-anak.
Nanti Bu Khofifah juga follow ya.
Dan kita sudah lihat di dalam sejarah kita.
Mencapai lebih dari 150 ribu ton.
Kita dapatkan heterolog ya kita sebut, artinya vaksin pertama dan kedua itu berbeda dengan vaksin ketiga.
Kapan kita harus mulai tindakan untuk itu?
Bahkan dulu saya sempat pikir.
Angkatan 84, 83 itu masih dilarang.
Plus mungkin dari dukungan baru yang diperoleh oleh masyarakat.
Purnama, kemudian lagi sedikit tilem, kemudian apa namanya, rerainan.
Bahkan di tahun 2022 ini, perajin terpaksa menolak permintaan produksi beduk.
Tidak menjalankannya pada saat ini karena masalah harga yang belum bisa diturunkan.
Tapi juga aktor aktor di kawasan Timur Tengah dan juga tidak lupa melibatkan berbagai macam aktor eksternal.
Makanya orang-orang seumuran saya waktu kecil jarang yang mau ke laut ya.
Gitu. Sekaligus catatan untuk kabinet baru.